Meningkatnya debit pintu air Manggarai hingga mencapai level siaga 2 atau pada ketinggian 940 cm pada Sabtu pagi.
Membuat Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan melakukan pemantauan langsung ke pintu air Manggarai.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memantau langsung ketinggian air Kali Ciliwung di pintu air Manggarai, Jakarta Pusat, Sabtu pagi tadi.
Saat dipantau, ketinggian debit air Kali Ciliwung yang akan masuk wilayah Jakarta itu mencapai level siaga 2 atau pada ketinggian 940 cm.
Anies juga memantau pintu air Ciliwung Lama yang alirannya melewati Istana Merdeka.
Menurut Anies, banjir saat ini cepat datang dan dipastikan akan cepat surut.
Anies memastikan juga jika air laut yang pasang juga cepat surut, maka pompa-pompa akan segera bekerja dan dipastikan banjir cepat surut.
Anies mengaku belum ada laporan.
Warga yang mengungsi akibat banjir yang terjadi pada awal bulan Februari ini.
Tadi malam kita sudah mengantisipasi bahwa akan ada volume air yang datang ke Jakarta. Lalu semua daerah aliran sungai, para lurah sudah mengabarkan warga-warga sekitar untuk mengantisipasi. Pagi ini air itu tiba di Jakarta dan tadi mencapai puncak ketinggiannya kalau di Manggarai itu dan pintu alat ukur itu ketinggian maksimal tadi.
940, artinya 9 meter 40 cm di pintu air Manggarai.
Sekarang sudah turun menjadi 880.
Dan ini kita sedang menunggu air untuk makin surut, makin surut.